Bertempat di Komplek Zodia, Kota Tangerang, distribusi perdana logistik pemilu 2019 secara simbolis dilakukan pada Minggu pagi.
Logistik mencakup surat suara pemilihan presiden wakil presiden, surat suara dapil DKI Jakarta 2, segel hologram, tinta hingga formulir.
Sedangkan untuk material kotak suara dan alat pencoblosan disesuaikan di negara masing-masing.
Untuk pendistribusian perdana akan dikirim ke wilayah Afrika dan Amerika Selatan, kemudian secara bertahap dikirim ke negara lainnya.
Ada lebih dari 2,5 juta pemilih di luar negeri yang tersebar di 130 tempat pendaftar pemilih luar negeri.
Tiga metode pemungutan suara disiapkan untuk menjangkau seluruh pemilih luar negeri.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.